Informasinya masih sama dari Ibu Kota Jakarta.
Hingga tanggal 15 September 2018, proses pembangunan jembatan penyeberangan multiguna atau JPM Tanah Abang telah mencapai 30%.
Untuk kelancaran proses konstruksi di seluruh ruas Jalan Jati Baru, Pemprov DKI akan menutup seluruh ruas Jalan Jati Baru.
Proses konstruksi berupa pemasangan rangka baja telah diselesaikan sepanjang 187 meter.
Sedangkan pemasangan precast atau lantai beton telah mencapai 115 meter.
Jembatan penghubung antara Stasiun Tanah Abang dengan Blok G dan Blok F Pasar Tanah Abang ini dibangun menggunakan konstruksi baja.
Yang dapat dibongkar pasang atau knockdown dengan panjang sekitar 400 meter, lebar 12,6 meter, dan tinggi 12 meter.
Persen proses konstruksi berupa pembuatan material rangka baja dan precast atau lantai beton merupakan proses fabrikasi yang dilakukan di luar lokasi proyek.
Sedangkan 20% proses konstruksi lainnya yang meliputi pembangunan pondasi, pemasangan rangka baja, lantai beton, atap hingga finishing dilakukan di lokasi proyek di Tanah Abang.
Pembangunan JPM yang dimulai pada 3 Agustus lalu ini ditargetkan selesai pada 15 Oktober mendatang.
Kita pekerjaan 24 jam. Jadi kita melakukan blokir di satu sisi jalan itu dari jam 4 pagi sampai jam 7 malam dan blokir dua sisi jalan itu dari jam 7 malam sampai jam 4 pagi.
Untuk saat ini pembangunan itu dimulai dari zona A. Zona A, B, C, dan D yang masing-masing memiliki panjang 100 meter.
Namun dengan target kita pencapaian 15 Oktober sudah harus selesai, kami memiliki metode pelaksanaan yang baru.
Kami akan membangun dari dua sisi, tidak hanya dari zona A tapi dari zona D juga secara bersamaan.
Untuk kelancaran proses.
Konstruksi zona D yang akan dimulai pada 19 September mendatang.
Seluruh ruas Jalan Jati Baru yang selama ini digunakan berjualan oleh pedagang kaki lima akan ditutup.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak menyediakan area untuk relokasi.
Sehingga para pedagang di Jalan Jati Baru terpaksa mencari lokasi berjualan sementara.
Seperti di sepanjang trotoar Jati Baru yang berbatasan dengan seng pembatas proyek Skybridge.
Namun, tidak semua PKL dapat kesempatan berjualan di trotoar ini.
Sebagian terpaksa.
Berhenti berjualan selama proyek berlangsung.
Ini saya sudah 3 hari yang tidak jualan karena tempat itu sudah ditempati orang lain seperti itu.
Jadi kan saya pertama kan ada di dalam sehingga untuk sekarang kan sudah digusur, sudah ditempati proyek ini.
Jadi sekarang tidak bisa, mau keluar ya di luar juga ada yang nempati seperti itu.
Jadi saya bingung mau ke mana seperti itu.
Ya kalau dibangun semua rata ya dia bingung, nggak bisa jualan.
Akhirnya ya di mana yang lahan kosong aja seperti itu tuh, taruhan tenda. Soalnya kan belum ada keputusan dari Pak Gubernur Anies.
Jadi dia masih bandel aja jualan, kecuali.
Selain berfungsi sebagai tempat pejalan kaki, jembatan penyeberangan Tanah Abang nantinya juga akan dilengkapi dengan 446 kios bagi pedagang kaki lima.
Sedangkan Jalan Jati Baru akan difungsikan kembali sebagai jalan raya yang bebas dari pedagang kaki lima.